Penampilannya itu kelihatan.
Banyak kerutan di wajahnya.
Karena mikirin rakyat.
Ada juga yang mikirin rakyat sampai rambutnya putih semua, ada.
Siapakah si rambut putih yang dimaksud Presiden Joko Widodo?
Warganet pun heboh menerka-nerka hingga dikait-kaitkan dengan sosok Gubernur Jawa Tengah Ganjar Pranowo.
Ya, Ganjar identik dengan tampilan rambut putihnya.
Tapi dilihat di akun Instagram miliknya Minggu pagi, Ganjar justru berubah drastis dengan tampilan rambut berwarna hitam.
Entah apa maksudnya, yang jelas dalam unggahannya Ganjar meminta tips merawat rambut hingga wajah.
Menariknya, mengutip cnnindonesia.com, frasa.
Rambut bahkan menempati urutan ketiga trending topic di Twitter Minggu pagi.
Tak hanya sosok Ganjar yang dikaitkan dengan pernyataan Jokowi di depan ribuan pendukungnya.
Akun Almarik J berkelakar.
Sosok Sinterklaslah jawabannya karena memiliki tampilan rambut putih hingga kerutan di wajah.
Ada pula S. Bahri yang mencuit.
Semua ciri itu ada pada sosok Nek Lampir di film Misteri Gunung Merapi.
Tak mau kalah, penyanyi senior Iwan Fals juga mengunggah foto dirinya.
Yang diedit yang mengisyaratkan dialah sosok yang dimaksud presiden.
Lalu akun Denny Siregar 7 juga mengunggah foto dengan narasi yang tak kalah menarik.
Di mana Ganjar seolah-olah sedang bertanya ke Jokowi.
Pak, mau tanya, yang Bapak maksud rambut putih itu siapa ya, Pak?
Jokowi pun membalasnya.
Hahaha, sampean bisa aja sukanya merendah gitu.
Ya jelas dong, Hatta Rajasa.
Ya, mantan Menko Perekonomian di era SBY ini juga dikenal dengan sosok yang memiliki rambut putih. Dari penampilannya itu kelihatan.
Walau begitu, meski secara konstitusi tak menentukan karena bukan pemimpin partai politik,
Suara Jokowi soal calon pemimpin penggantinya dinanti banyak pihak.
Karena banyaknya relawan yang bisa diberdayakan untuk meraup suara.
Ada juga yang mikirin rakyat sampai rambutnya putih semua.